Beralih ke informasi lain, Presiden Joko Widodo hari ini melakukan peninjauan ke RSUD Baharudin di Kabupaten Muna, Sulawesi Tenggara.
Dalam kunjungan ini, Presiden Jokowi menyoroti pentingnya peningkatan pelayanan kesehatan di daerah terpencil.
Presiden Jokowi dan rombongan mendarat di alun-alun Raha sekitar Muna pada pukul 9.10 waktu Indonesia Tengah.
Usai prosesi penyambutan dengan tarian adat, Presiden langsung menuju RSUD Dr. HLM Baharudin MKes untuk melakukan peninjauan fasilitas dan pelayanan kesehatan.
Presiden Jokowi mengapresiasi fasilitas kesehatan RSUD Bahrudin serta adanya dokter spesialis di Kabupaten Muna yang mampu mengoperasikan peralatan canggih.